Ih, Kiki, aku pikir siapa?
Mbak Andin ngapain di sini?
Oh, di sini itu.
Es krim yang Anda kasih.
Itu udah buat bronkitis Rena kambuh.
Semalam Rena dirawat di rumah sakit gara-gara Anda.
Maaf, saya tidak tahu sama sekali soal itu.
Maaf Anda nggak ada artinya buat saya.
Apa dia sudah menikah sebelumnya?
Apa Andin tahu soal ini?
Padahal banyak loh bunga yang bagus yang bisa taruh dalam rumah.
Ada pot nggak ya?
Mungkin ada pot di gudang kali.
ini ada pot
Ini siapa yang suka berkebun ya?
Itu kayaknya foto keluarga Mas Al.
Kenapa taruh di gudang?
Mama, jangan pernah terima lagi orang yang namanya Nino, Ma.
Dia yang udah buat Rena sakit.
Tapi Al, dia datang ke sini kan mau kasih hadiah buat Reina.
Dia baik kok.
Ya oke lah Ma, dia emang berjasa.
Tapi Mama juga harus ingat dong.
Gara-gara es krim yang dia kasih ke Rena, Rena itu masuk rumah sakit, mah.
Rena punya bronkitis.
Mama mau bronkitis Rena tuh kumat.
Ya enggak, mama gak mau Rena sakit lagi.
Sebenarnya tadi Mama sudah ambil es krimnya dari Rena.
Dan mau menjelaskan ke Pak Nino kalau Rena nggak boleh makan es krim.
Udah lah, Ma. Aku udah gak mau denger nama Nino lagi, Ma.
Kamu pasti kecapean jagain Rena.
Mama bikinin teh ya buat kamu ya.
Ya. Terima kasih ya, Ma.
Oh iya, gue lupa lagi kasih tugas Andin hari ini.
Gue coba cek deh dia ngapain di rumah.
Pasti tuh anak santai-santai lagi.
Kok Andin bisa masuk gudang?
Harusnya kan gudang itu dikunci.
Ih, Kiki, aku pikir siapa?
Mbak Andin ngapain di sini?
Oh, di sini itu.
Lagi nyari pot, terus lagi lihat-lihat.
Ini foto keluarganya Mas Al ya?
Oh, itu bukan apa-apa, Mbak.
Lagian ngapain sih Mbak Andin ke gudang?
Ayo ke dalam yuk.
Aku boleh kan ngeliat foto keluarga Mas Al?
Iku bukan apa-apa, Mbak.
Ini di gudang lagi banyak debu.
Ayo ke dalam daripada nanti Mbak.
Itu di depan ada orang pengen ketemu.
Padahal sudah bilang.
Kalau di rumah ini.
Nggak bisa nerima tamu.
Kalau belum ada izin dari Pak Bos.
Mana Pak Bos saya telepon sibuk banget.
Katanya sih penting.
Maksa banget pengen ketemu.
Padahal saya udah usir.
lu suar baseball
Untung aja saya ngeliat CCTV tadi. Kalau enggak udah ketahuan semuanya.
Yaudah sekarang gembok gudangnya.
Ya, Mas, siap.
Aku minta maaf banget ya, Sa.
Karena seharusnya aku nggak ke sini.
Tapi aku khawatir kalau Andin belum tahu fakta.
Suaminya itu punya anak.
Karena Papa Surya maupun Elsa tidak pernah bahas semua ini.
Bukannya aku udah pernah bilang sama kamu, jangan pernah untuk ganggu aku lagi.
Dan aku juga gak mau Elsa itu jadi salah paham ya, Mas.
Din, aku langsung aja.
Suami kamu itu punya.
Anak di luar dari pernikahan kalian?
Aku nggak sengaja ketemu dengan anak kecil.
Dan dia manggil suami kamu dengan sebutan papa.
Iya, aku tahu.
Kamu yakin itu anak angkatnya suami kamu?
Bukannya anak dari pernikahan dia sebelumnya atau dengan perempuan lain?
Itu anak angkatnya dan aku tahu kok.
Dan aku pernah ketemu.
Tolong jangan berasumsi aneh sama suami aku, Mas.
Dan tolong jangan pernah untuk datang ke sini lagi ya, Mas.
Apalagi kalau misalkan masalah lagi nggak ada di rumah.
Aku gak mau kejadian dulu bisa keulang lagi, Mas.
Jelas-jelas itu faktanya.
Kamu itu sudah selingkuh dan juga mengandung anaknya Roy.
Aku gak pernah berhubungan seperti itu sama Roy ya, Mas.
Kamu yang gak percaya sama istri kamu.
Biarkan aku di penjara, Mas.
kamu nggak boleh datangube
Aku. Jadi aku minta tolong.
Sama kamu ya, Mas. Tolong jangan pernah untuk datang ke
Sini lagi, Mas. Karena aku nggak mau Mas Al bisa jadi.
Salah paham. Apa benar semuanya seperti itu?
Tapi kenapa Andin tidak menjawab ketika aku bertanya depan papa?
Semua sudah jelas ada buktinya.
Kalau anak itu anak Roy.